Punya teman kayak begitu, mulutnya kayak kaleng rombeng.
Pengen banget teriak, Tin.
Kayak orang asma.
Gak bisa keluar gitu.
Perih bener rasanya hati ini.
Saya teh cuma pengen punya seorang untuk tempat mengadu, Tin.
Tapi nggak tahu orangnya siapa.
Dagangan kamu banyak laku, Ocat.
Alhamdulillah, Pak Ustadz.
Tadi Mas Suha berantem.
Dagangan saya dilempar-lempar.
Musibah kok alhamdulillah, Mang Ocad.
Barang dagangan saya ada yang pecah.
Dikarenakan ada yang kasihan sama saya.
Banyak yang dibeli.
Di situ alhamdulillah.
Oh.
Ngapain kamu di sini?
Banyak nyamuk.
Ngopi. Esi nuduh saya pacaran sama.
Kamu pacaran sama Entin?
Saya tidak pacaran sama Entin, Idoi.
Kenapa kamu dituduh?
Ya kenapa nggak kamu tanya, Kum?
Biar saya yang kasih tau Esi kalau kamu itu gak pacaran sama Entin.
Kamu beneran gak pacaran sama Entin?
Kamu lihat sendiri kan tadi gimana, Tin?
Berat jadi saya sebenarnya.
Kalau si Akum sih enak.
Istrinya sayang sama dia, setia sama dia.
Aku mau makan apa dimasakin.
Mertuanya Akum aja baiknya minta ampun.
Akumnya aja yang lebay.
Bukannya seneng malah tersinggung.
Udah gitu punya mertua.
Sadisnya udah kayak penjajah.
Perih sebenarnya hati ini, Tin.
Si Edward anak saya satu-satunya.
Dihasut supaya nggak menurut sama saya.
Kepala ini rasanya pengen pecah bener.
Mau cerita tapi nggak tahu sama siapa.
Ceng, kalau ke warung teh jajan dong, Ceng.
Makan kayak apa begitu.
Supaya mertua kamu tidak nuduh kamu macam-macam.
Di mana-mana juga kalau orang ngegombal pakai duit, pakai modal, Ceng.

pakai modal ceng
Lihat, Tin.
Punya teman kayak begitu, mulutnya kayak kaleng rombeng.
Pengen banget teriak, Tin.
Gak kuat, engap.
Kayak orang asma.
Gak bisa keluar gitu.
Bener rasanya hati ini.
Saya teh cuma pengen punya seorang untuk tempat mengadu, Tin.
Tapi nggak tahu orangnya siapa. Maaf, Kang.
Masih banyak banget.
Nanti kamu gimana, Kum, kalau sampai pisah?
Kamu mau siapa?
Kasihan kamu, Kum.
Orang tua udah gak punya.
Mau tinggal di mana, Kum?
Di usia kita seperti ini.
Mana ada perempuan yang mengambil kita jadi suami.
Betul kan kata saya?
Kamu mau di sini terus?